Aku mengenal baik siapa pemilik belati ini.
Ya, Paman.
Aku juga mengenal siapa pemiliknya.
Pemiliknya adalah Ibunda Ambedkasi.
Jika benar berarti itu.
Milik Gusti Ratu Ambedkasi.
Lantas untuk apa beliau melakukan?
Untuk menyerang Nimas Prahasini.
Yunda Ambedkasi bukan bermaksud untuk melukai Prahasini.
Melainkan ingin melukai Yunda Subanglarang.
Dan menghabisi Yunda Subanglarang.
Adikku, perkiraanmu.
Itu benar-benar sangat tepat, adikku.
Orang yang ingin menyingkirkan Rai Subang Larang itu karena.
Karena apa Gusti Amuk Marugul?
Karena orang itu.
Mendapatkan kasih sayang lebih dari Rai Prabu Siliwangi, Nurjati.
Jagat Dewa Batara, mengapa tubuh Yunda Subanglarang memerah seperti bola api?
Mohon maaf Gusti Ratu, tapi sepertinya ada orang jahat yang ingin menolong dan juga membunuh Gusti Ratu Subanglarang dengan cara yang sangat licik.
Orang jahat itu.
Orang yang mengirim teluh untuk menghabisi Ibunda Subanglarang dan juga mengirim belati untuk menghabisi Prasini adalah orang yang sama.
Yaitu Ibunda Ambedkasi.
Aku akan mencari Ibunda Ambedkasi. Aku akan menghukumnya.
Sebentar. Sebentar, Nanda Prabu. Nanda Prabu seorang raja.
Seharusnya.
Prabu tidak boleh gegabah untuk menuduh orang. Apalagi Gusti Ratu Ambedkasi sebagai pelakunya.
Aku tahu apa yang harus kulakukan.
Raden Jayaraksa, sebaiknya.
Raden mengikuti Nanda Prabu Surawisesa.
Jangan sampai keadaan lebih bertambah buruk di istana Pajajaran.
Karena tuduhan Nanda Prabu Surawisesa terhadap Gusti Ratu Ambedkasi.

Belati, Belati. Ternyata benar dugaanku. Ibunda Ambedkasi. Semua

Kalau belati ini berisi teluh yang sangat begitu jahat.
Apa yang kalian bicarakan? Aku tidak.
Diamlah, Ibunda.
Tidak usah banyak alasan.
Apakah ibunda tidak tahu?
Bahwa aku sangat begitu menyayangi Ibunda Subang.
Aku tidak menyangka kau tega untuk menyakitinya.
Aku tidak menyangka, Ibunda.
Aku tidak melakukan apa yang kau tuduhkan.
Kalau kalian berani menangkap.
aku akan melawan
Aku akan melawan.
Aku
Aku